Senin pagi, musikus sekaligus politisi Gerindra Ahmad Dhani resmi bebas dari rumah tahanan Cipinang, Jakarta Timur.
Dhani keluar sekitar pukul 9.30 dengan menggunakan peci hitam dengan didampingi istrinya Mulan Jameela dan juga anaknya Al El Dandul.
Usai bebas, Dhani langsung menuju mobil komando yang sejak Senin pagi sudah terparkir di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Dhani bersama tim kuasa hukum dan keluarganya langsung menuju kediamannya di Pondok Indah, Jakarta Selatan dengan cara berkonvoi.
Konvoi ini juga diikuti para relawan yang sudah sejak pagi menanti bebasnya Dhani.
Dhani tidak banyak memberikan pernyataan pasca keluarnya dari rutan kelas 1 Cipinang.
Dan rencananya Dhani akan menggelar konferensi pers di rumahnya.
Sementara itu, politikus Fadli Zon menyatakan bersyukur atas dibebaskannya musikus Ahmad Dhani Senin pagi dari rumah tahanan Cipinang, Jakarta Timur.
Sangat bersyukur ya bahwa Saudara Ahmad Dhani hari ini bebas.
Dari tahanan berdasarkan dari keputusan juga pengadilan.
Meskipun kita mengetahui bahwa proses penahanan selama ini sebenarnya sumir dari sisi hukum gitu ya.
Apa yang diucapkan Saudara Ahmad Dhani saya kira masih dalam konteks dan kerangka kebebasan untuk berekspresi, berpendapat baik lisan maupun tulisan.